Bakal calon presiden dari PDI Perjuangan, Ganjar Pranowo menanggapi hasil survei Indikator Politik Indonesia.
Dalam simulasi head to head dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Ganjar mengaku siap bila dirinya berhadapan dengan Prabowo Subianto dalam Pilpres 2024 mendatang.
Pak Jokowi sempat membawa Bapak dan juga Pak Prabowo melihat sawah begitu ya.
Dan banyak yang kemudian menyandingkan Bapak dengan Pak Prabowo dalam kontestasi Pilpres 2024.
All Jokowi Man. Itu adalah resep kemenangan.
Katanya Ganjar sama Prabowo akan menjadi pemenang pemilu 2024. Anda sepakat nggak dengan itu, Pak?
Kalau orang menganalisis itu sah-sah saja.
Dan Pak Prabowo saya kira bagian dari representasi kelompok partai yang dari tiga jawaban.
Tiga kali jawaban saya tadi sebenarnya masuk dalam klaster-klaster itu.
Jadi Pak Prabowo menjadi salah satu bagian yang ada di situ.
Maka sekali lagi, ketika negosiasi, obrolan, pertemuan, kerjasama antara partai dilakukan,
Bukan tidak mungkin kemudian tokoh-tokohnya akan muncul dan dibahas.
Jadi itu semua jaraknya masih sama.
Tapi Pak Prabowo masuk dong ke dalam perhitungan ataupun dalam nama-nama yang Bapak filter juga.
Maka jawaban saya yang keempat kali adalah tokoh-tokoh itu semua.
Masuk dalam frame yang ada dan memungkinkan untuk kita perbincangkan.
Selain dipasangkan, sebetulnya beberapa lembaga survei belakangan ini merilis ya Pak ya.
Kalau misalnya Bapak head to head dengan Pak Prabowo pada putaran kedua, Bapak ini akan kalah gitu.
Kemudian bagaimana Bapak membalikan keadaan untuk bisa mengejar ketertinggalan itu?
Surveinya hari ini, pemilunya nanti, in between, di tengahnya masih ada dinamika yang luar biasa.
Bahkan pada survei sebelumnya saya menang terus.
Jadi Bapak optimis meskipun head to head dengan Pak Prabowo.
Kalau sudah ditentukan, bismillah, kita mesti optimis. Jangan menjadi orang peragu.